Saudara, kita ke kasus tindak pidana lain.
Polres Karangasem Bali mengungkap 6 pelaku pencurian yang beraksi di 13 TKP yang berbeda di Kabupaten Karangasem Bali.
Dua pelaku di antaranya merupakan residivis dari tangan pelaku.
Polisi juga berhasil menyita barang bukti sepeda motor yang belum sempat dijual pelaku.
Enam pelaku pencurian ini ditangkap kepolisian Polres Karangasem, Bali setelah terbukti mencuri sepeda motor, genset, dan laptop di 13 tempat kejadian perkara atau TKP berbeda di Kabupaten Karangasem.
Dari hasil pemeriksaan petugas, dua orang di antaranya merupakan residivis kasus yang sama.
Selain itu, polisi juga menyita 4 sepeda motor hasil curian yang belum sempat dijual pelaku.
Genset, alat kompresor, dan barang-barang alat elektronik lainnya.
Para pelaku juga melakukan aksinya pada malam hari dengan merusak kunci motor serta menyasar rumah yang sepi.
Dan kini semua pelaku masih ditahan di Mapolres Karangasem.
Kasus yang dilakukan oleh para Polres Karangasem ini, ya, ini merupakan kegiatan operasi Sikat Agung di tahun
2024, di mana selama 16 hari.
Kita menggelar operasi dan berhasil mengungkap 6 pelaku tindak pidana pencurian.
Di antaranya adalah tindak pidana pencurian dengan pemberatan, yaitu dengan barang bukti ada sensor, kemudian ada burung, kemudian juga ada peralatan elektronik seperti laptop dan lain sebagainya.
Kemudian juga tindak pidana pencurian kendaraan bermotor.